Direktur Utama Perum Bulog, Bayu Krisnamurthi memperkirakan harga beras akan sulit turun ke level harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah tahun lalu.
Bayu Krisnamurthi menyebut bertahannya harga beras dipengaruhi sejumlah faktor seperti biaya produksi petani yang terdiri dari ongkos tenaga kerja, sewa lahan, harga pupuk, dan benih.
Ia menambahkan dengan naiknya biaya produksi petani, maka harga gabah yang dijual pun akan ikut berubah.
Dengan demikian harga beras tidak akan serendah seperti sebelumnya.
Berdasarkan Pusat Informasi Harga Pangan Strategis Nasional, harga beras medium hari ini mencapai Rp14.320 per kilo.
Sementara harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah sebesar Rp10.900 per kilo.
Jadi kalau kita lihat dari semua faktor-faktor itu sekarang sudah naik.
Jadi perkiraannya harga atau biaya pokok petani menghasilkan 1 kilogram gabah.
Sudah berubah dibandingkan dengan satu tahun yang lalu.
Setelah perhitungan biaya sudah naik, maka harga berasnya juga tidak akan bisa serendah sebelum terjadi perubahan-perubahan ini.
Produksi beras nasional per tahun menurut data BPS di 2021 angkanya 31,36 juta ton.
Di 2022 naik menjadi 31,54 juta ton.
Dan di 2023 turun di angka 31,10 juta ton.
Sementara konsumsi beras nasional per tahun di 2020 29,37 juta ton.
Di 2021 30,04 juta ton.
Dan di 2022 angkanya 30,2 juta ton.